Investasi tidak hanya di properti, emas, ataupun instrumen pasar modal.
Tas mewah bermerek premium atau yang kerap disebut tas branded juga bisa menjadi pilihan investasi.
Selain untuk menunjang penampilan, tas branded dapat memberikan return investasi yang menjanjikan. Semakin banyak orang mengoleksi tas mahal untuk tujuan investasi. Tas desain premium dengan jumlah yang terbatas bisa menjadi barang mewah yang menguntungkan.
Investasi dan mulai membeli tas Hermes tipe Kelly 25 sebagai tas pertamanya.
Ia membeli tas Hermes pre-owned seharga 212 juta rupiah di platform konsinyasi produk fashion pre-owned dari merek mewah Eropa.
Kini harganya diperkirakan di atas 300 juta rupiah jika dia ingin menjualnya.
Cuan investasi ini membuat Felicia gemar berbelanja tas branded.
Selain memberikan cuan,
Tas-tas mahal ini tentu juga untuk menunjang penampilan.
Felicia kini memiliki sekitar 10 tas Hermes berbagai tipe dan beberapa tas branded dari merek lain.
The price for the Kelly 25 in 2019 when I bought it was at 212 juta. Ya, terus sekarang that bag, if I want to sell it again, it's around 300 juta, and that means it's
Already like a 42% increase, so it's definitely a good investment within like 3 years.
Aku sih belum jual lagi ya.
Karena I'm waiting for maybe the investment prices to increase further.
So I actually haven't sold any of my bags.
Tapi it's nice to know that.
Everything in my closet, all my
Bags especially go up in price.
jadi itu bagus untuk tahu bahwa kamu menghabiskan uang
Money, but then at the same time.
It's also an increase.
The value of your assets.
Membeli tas branded tidak harus di mall atau pusat belanja.
Kini sudah ada platform konsinyasi dan penjualan produk fashion pre-owned dari merek mewah Eropa.
Animo penjualan tas branded meningkat sejak 2016, terutama saat pandemi.
Banyak orang yang sudah melihat potensi investasi dari kenaikan harga tas branded.
Baik untuk baru maupun tas pre-owned.
Yang sudah merasa bosan atau tidak cocok dengan warna atau ukuran tasnya,
Bisa melakukan titip jual atau konsinyasi.
Jika barangnya diminati oleh pembeli,
Maka uang penjualan akan ditransfer dalam kurun waktu seminggu.
Karena memang harganya cenderung naik ya.
Jadi ketika new barang barunya naik, secondnya pun ikut naik kan.
Memang yang paling tinggi, yang paling bagus untuk investasi, yang paling berasa gitu.
Itu adalah Chanel dan Hermes untuk sementara ini.
Waktu COVID kemarin malah cenderung naik ya.
Karena memang demand-nya masih tinggi, tapi supply-nya terbatas.
Karena kan waktu Eropa, Paris lockdown segala macem.
Craftman-nya juga mungkin nggak masuk semua.
Jadi nggak terlalu banyak produksinya. Produksinya ya.
Tapi demand-nya malah makin tinggi karena orang cenderung mungkin nggak bisa holiday.
Buying things gitu ya.
Buying things yang memang ada nilai investasi.
Ardin menambahkan potensi investasi tas bermerek premium kian menarik minat berbagai kalangan.
Mulai dari pengusaha, pengacara, dokter hingga artis.
Selain Hermes, merek Chanel juga bernilai sebagai instrumen investasi.
Ardin memberikan tips.
Jika membeli tas branded untuk tujuan investasi, sebaiknya memilih tas branded dengan tipe dan warna klasik.
Seperti hitam, krem, coklat, dan abu-abu.
Warna-warna ini tak lekang oleh tren dan waktu.
Desia Ritonang, Maria Oktober, Jakarta.